Min, kita cari pedagang loakan. Kita jual baju kita sama gesper saya buat ongkos pulang.
Oh, Maeros sesepuh Cibarengkok itu?
Orang-orang teh pasti pada seneng ya.
Iya, para TKW mah pasti pada seneng.
Ceu Ngkom gak jadi berangkat ke luar negeri?
Saya emang gak tahu, Ce. Kayaknya sih nggak jadi.
mana saya sekarang berangkat ke luar negeri
Isi adiknya Denny.
Iya, Ce, lagian ngapain juga berangkat? Uang udah banyak, usaha juga lancar.
Kapan berangkat?
Gak tahu, Ce. Belum ada kabar dari Ce Yoyo. Tahu jadi, tahu enggak.
Cangkoma bahagia ya, uang banyak. Udah gitu Denny sebentar lagi punya adik.
Punya anak pasti bahagia ya, Ce.
Gulanya teh berapa, Ce?
Iya, sebentar, Cek.
Makasih ya, Cek.
Saya teh pamit dulu. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Berikanlah hamba jodoh yang baik ya Allah.
Jodoh yang bertanggung jawab.
Izinkan hamba untuk menggendong anak, ya Allah.
Izinkan hamba untuk memiliki anak dan mengurus anak hamba sendiri.
Ubahlah kesepian hamba menjadi kebahagiaan ya Allah.
Kita mah temennya artis, pejabat.
Jadi kalau belanja teh nggak boleh sembarangan, Nin.
Kalau beli baju teh harus yang bermerek.
Saya mau ikut aja, terserah Kang Idan.
Idan teh.
Lama angkotnya nih nah.
Ayo Nin, naik.
Nin, nanti kalau di tempat belanja, kamu tenang ya.
Kamu pilih-pilih dulu.
Lihat, baru beli. Ya.
Baju praktek kamu harus ada cadangan.
Dari kemarin itu terus ya.
Rame Kang ya.
Kamu manin kayak baru pertama aja ke sini.
Kan kita teh pernah tuh.
Iya, tapi udah lama.
Ce, mau beli kupon sembako nggak?
Kalau mau kita ada tiga nih.
Masa iya kupon dijual?
Kita mah biasa kayak dulu di Cibarengkok.
Kalau Centin belanja banyak pakai kupon sembako, untungnya dua kali lipat.
Kupon itu kan untuk orang yang tidak mampu.
Kalau gitu saya jalan dulu, Ce.
Pakai uang kamu dulu aja, Nin.
Dompet.
gimana jadinya kang
kita kecopetan kang
Tanin.
kita kecopetan kang
kita kecopetan kang
Uang kita teh nggak ada.
Kita udah gak punya uang lagi.
Kita cari pedagang loakan.
Ke pasar yuk.
Sekalian beli kulkas.
Nanti aja beli kulkasnya.
Akang teh kan butuhnya sekarang buat nyimpen sayuran.
Eh, orang gian, orang-orang TKW juga udah pada pulang.
Nanti tunggu TKW TKW kelas atas pada pulang.
Kalau sekarang mah yang pada pulang baru TKW TKW kelas bawah.
Buat apa mau beli kulkas sekarang?
Mau pamer sama siapa?
Mereka mah palingan juga nggak pada punya kulkas.
Itu namanya pamer, Neng.
Kita beli kulkasnya karena butuh, bukan buat pamer.
Akang teh harus ngerti.
Ini dunia perempuan, bukan soal pamer.
Justru Neng itu mau menunjukkan harga diri Akang.
Neng mau kasih tahu ke orang-orang.
Kalau Akang teh udah bisa beliin Neng kulkas.
Bentar lagi mau beliin Neng motor.
Terserah Neng we lah.
Akang berangkat dulu.
Jangan beli kulkas.
Ih, dikasih tahu juga.
Awas aja kalau beli kulkas.
Kamu mau ke mana? Udah rapi, udah cantik begini.
Mau ke rumah Pak Kemet ya?
Terus mau ke mana, Tut?
Terus Paps nyuruh aku buat pergi ke Jakarta.
Katanya Paps mau beliin aku baju baru buat Lebaran.
Boleh nggak, Mams?
Moms jangan marah dong.
Mama gak marah kok, Tut.
Mama cuma mau bikin bukaan buat buka puasa.
Berarti aku boleh pergi.
Ya udah kalau mau pergi sekarang.
Biar nanti pulangnya nggak kemaleman.
Yup, kalau gitu akunya pergi dulu yuk, Mams.